Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo dilanjutkan dengan
Pemukulan gong sebagai tanda peresmian pembukaan Rapat Koordinasi Nasional.
Pengawasan Intern Pemerintah tahun
2024. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Bapak Ibu yang saya hormati, hadirin yang saya hormati.
Tahun lalu, seingat saya bulan Juni, saya menandatangani Kepres, keputusan Presiden.
Tunjangan kinerja untuk BPKP menjadi 100%.
Ini bentuk apresiasi kepada BPKP.
Yang harapannya tentu memiliki harapan, harapannya adalah memacu dan memicu.
Karena BPKP memiliki peran besar. Sekali lagi, BPKP memiliki peran besar.
Mengawal kesinambungan pembangunan agar bisa rakyat mendapatkan manfaat yang maksimal.
Kalau kita ibaratkan kereta, gerbong kereta.
BPKP itu berkontribusi membangun relnya, lurus.
Dan memastikan kereta itu sampai pada tujuan dengan cepat dan tepat pas.
Sehingga tidak boleh hanya sekedar.
Ini enggak boleh, itu enggak boleh, ini enggak boleh, itu enggak boleh, bukan itu.
Atau menambah tanda larangan.
Pokoknya ini tidak, pokoknya ini tidak. Bukan itu.
Karena kalau itu terjadi,
Ujung-ujungnya justru akan memperlambat.
Padahal tadi kita ingin keretanya cepat sampai tujuan.
Atau kalau saking ketakutannya, keretanya malah berhenti di tempat.
Ditunjuk jadi pimpinan proyek, enggak, yang lain aja.
Kan lucu, biasanya kan rebutan jadi pimpinan proyek.
Inilah tujuan agar kereta itu sampai kepada tujuan dengan cepat dan pas tepat.
Sasaran kinerja BPKP dan pengawas internal itu, sekali lagi, bukan untuk mencari kesalahan.
Tapi justru untuk mencegah penyimpangan-penyimpangan.
Untuk mencegah penyimpangan-penyimpangan.
Sehingga mestinya diberikan arahan yang benar yang mana, diberikan tuntunan yang tepat yang mana.
Wah, ini keliru, ini diemin aja, diemin aja.
Mestinya dibetulkan di awal, diberitahu di awal.
Fokusnya bukan berapa banyak yang ketahuan melakukan penyimpangan.
Tapi berapa banyak yang bisa dirasakan manfaatnya oleh rakyat dari program-program pemerintah?
Ke sana. Mestinya.
Dan ke depan kita tahu tantangan akan semakin berat.
Ke depan tantangan akan semakin berat.
Program dan belanja pemerintah itu akan semakin besar.
dan juga tuntutan masyarakat
Ada apa sedikit, viralkan.
Ada Pak, viralkan.
Dan ke depan akan semakin banyak tuntutan-tuntutan masyarakat itu.
Dan juga kompetisi antar negara akan semakin ketat.
Sekali lagi sudah sering saya sampaikan.
Negara yang cepat akan mengalahkan negara yang lambat.
Bukan negara yang besar mengalahkan negara yang kecil.
Atau negara yang maju mengalahkan negara berkembang, enggak.
Negara yang cepat akan mengalahkan negara yang lambat.
negara yang cepat akan mengalahkan negara yang lambat
Sehingga sekali lagi, kecepatan itu sangat diperlukan.
Ketepatan itu sangat diperlukan.
Oleh sebab itu, BPKP harus berinovasi.
Utamanya dalam penggunaan teknologi.
Untuk warning, untuk blacklist pihak yang terlibat fraud.
Ada risk scoring tool untuk deteksi fraud.
Dan citra satelit untuk pemantauan proyek di lapangan.
Bisa diawasi, bisa dipantau.
Sekali lagi, saya mengingatkan bahwa keberadaan APIP
Itu untuk memberi solusi dan melakukan pencegahan.
Utamakan manfaat yang maksimal yang diterima masyarakat.
Untuk menjamin pembangunan kita ini semakin hari.
Pada pagi hari ini secara resmi.
Saya buka rapat koordinasi nasional pengawasan intern pemerintah tahun 2000.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimohon untuk mendampingi Menteri Keuangan, Sekretaris Kabinet, Kepala Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan.
Sebagai ungkapan syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Marilah kita berdoa bersama yang akan dipimpin oleh Bapak Sudarjat.